Untuk Anda menyambut bulan suci Ramadan, di Aceh ada sebuah tradisi yang sudah turun-temurun dilakukan sejak zaman Kesultanan Aceh.
Yaitu Megang atau biasa disebut Mak Megang.
Megang merupakan tradisi memasak daging dan menikmatinya bersama keluarga, serta dibagikan ke keluarga berkekurangan.
Sejarawan Aceh Tarmizi Abdul Hamid menjelaskan tradisi Meugang sudah berlangsung sejak 400 tahun silam di Aceh.
Pada masa Kerajaan Aceh Sultan Iskandar Muda.
Sultan kala itu memerintahkan Kadi Muazzam Khasanah Balai Silaturahmi untuk memotong hewan ternak yang banyak.
Lalu membagikannya pada fakir miskin dan duafa saat 2 hari sebelum Ramadan tiba.
Mak Meugang atau megang sebelum puasa tetap dilakukan oleh masyarakat Aceh dengan menyembelih atau membeli daging sapi atau kerbau.
Selain membagi daging ke masyarakat yang membutuhkan, daging meugang juga dimasak menjadi kuah belangong.
Di Aceh Besar terutama, tradisi itu tetap terawat hingga saat ini.
Kuah belangong diartikan memasak daging dengan bumbu rempah yang dimasak dalam kuali besar.
Konon, rempah-rempah yang digunakan dibawa dari negeri India pada zaman Kesultanan Aceh dulu.
Di hari Megang ini, tradisi memasak kuah belangong dilakukan 1 atau 2 hari sebelum puasa Ramadan tiba.
Dan dinikmati bersama dengan keluarga, teman, fakir miskin, dan duafa.
Kalau di Aceh Besar sendiri ada tradisi kuah belanga, itu yang sangat populer ya.
Jadi dalam megang ini juga dari tahun ke tahun itu disediakan kuah belanggang.
Tradisi ini adalah menjadi sebuah ciri khas.
Tersendiri di Aceh, apalagi sebagai tuan rumah di Aceh Besar.
Karena banyak bumbu yang sudah dicampur, kemudian ada kuahnya, ada dagingnya ya.
Jadi kalau memang daging-daging seperti biasa, rasanya tidak mengena bagi orang Aceh di lidahnya kalau tanpa kuah beulangong.
Bagi masyarakat Aceh, menyantap kuah beulangong di hari megang puasa menandakan sukacita menyambut bulan suci Ramadan.
Bahkan sanak keluarga dari perantauan pulang ke
Hanya untuk megang bersama menikmati awal puasa bersama keluarga. Mustajab.